Ya udah dilerain kok, jadi aman. Udah.
Lo jahat banget ya.
Pesta acara ulang tahun gue.
Yang gue susah-susah.
Aku gak bermaksud ngerusak acara ulang tahun kamu.
Tapi apa yang dilakuin Ardi?
Itu udah bener-bener keterlaluan.

Spesial banget. Sini.
Ini tuh menuju awal tahun.
Gila, ini susah banget Ardi PO-nya, makasih banyak loh. Lo bisa ngaduin gue ini, ya ampun.
Yang dikasih Ardi ke Rara itu yang.
Emang kado punya lo.
Ardi itu bukan K-pop lovers.
Coba aja lu tanya sama dia.
Dia gak mungkin bisa jawab, Mike.
Dan asal lo tau ya.
Gue nyiapin kado buat Tara itu.
Gak gampang.
Barang itu harus di PO dulu.
Dan gue belinya juga bukan di sembarang tempat.
Kalau Ardi ngelakuin ini semua.
Untuk dapetin Rara.
Dan ngancurin hubungan gue sama Rara.
Lu gak boleh emosi kayak gini.
Lo harus tenang.
Biar lo bisa nyari jalan keluarnya.
Biar.
Biar kepala lo tuh gak panas.
Bukan urusan lu.
Ya emang bukan urusan gue.
Gue cuma ngasih tau lo.
Gue duluan, Mike.
Kasian juga si Davin ya.
Acara Rara berantakan.
Gak mungkin kado gue tiba-tiba jadi bunga.
Kalau bukan lo Ranti.
Kenapa Opa Davin semarah itu sama Ardi?
Apa bener ada yang sengaja nuker kadonya Opa Davin?
Adi juga gak mungkin ngelakuin hal serendah itu.
Opa Davin emang sengaja mau ngerusak acara Rara?
Tapi kenapa Opa Davin sampai setega itu sih ngerusak acara ulang tahun Rara?
Apa karena Rara udah berapa kali tolak Opa Davin yang mau balikan sama Rara?
Terus Opa Davin jadi sebenci ini sama Rara.
Apalagi sih, Mike?
Kamu udah baca chat aku kan?
Aku tadi udah ketemu Berliana.
Ya terus kenapa?
Apa yang aku dapetin.

Ya, ntar aja gak, gue lagi gak mood banget, lu gak bisa liat dari muka gue.
Mau tahu nggak apa yang bikin kamu mood?
Masa gak mau?
Lo tau dong.
Aduh, lu rese banget ya.
Bisa gak sih lu jauh-jauh dari hidup gue?
Pergi, gue mau pulang sendiri.
Silakan pulang, tapi aku nggak akan biarin kamu pulang sendiri dalam keadaan kayak gini.
Enggak, yang ada lo nganterin gue, mood gue makin tambah hancur.
Acaranya lancar kok, Pa.
Iya, ini Rara udah pulang kok.
Makasih ya, Pa, udah bikinin.
Acara yang keren banget.
Untungnya papa gak ada di acara ulang tahun Rara.
Kalau ada apa-apa.
Papa pasti udah kepikiran.
Karena acara ulang tahun Rara rusak gara-gara Opa Davin dan Ardi berantem.
Rara masih gak nyangka Opa Davin bisa setega ini sama Rara.
Lu ngapain ke sini?
Aku cuma mau mastiin kamu sampai rumah dengan selamat.
Lo tau gak sih lo horor banget.
Lu datang dari mana? Lagian gue udah sampai depan rumah dengan selamat kok.
Ya kan gak ada yang tahu, Neng Beb.
Bisa aja pas nyampe halaman rumah tiba-tiba ada orang yang mau jahatin kamu.
Mau macem macem sama kamu.
Jadi aku harus pastiin kamu sampai depan pintu dengan selamat.
Gue udah aman, jadi sekarang mendingan lu pulang.
Oke, aku pulang.
Tapi kalau disuruh mampir ke dalam dulu, minum dulu ya nggak apa-apa sih.
Gak ada yang nolak.
Nggak ada yang nyuruh, lagian udah malam banget, jadi mendingan pergi.
Kan siapa tahu gitu, ada yang nyuruh aku.
Oke, aku pulang ya Neng Beb. Sampai ketemu besok pagi.
Semoga gak ketemu besok pagi.
Naik ojol ele, Bu.
Oh, soalnya ibu pikir kamu pulang sama Mike, soalnya ibu dengar suara Mike.
Mungkin ibu salah ya.
Ya, salah denger. Paling tetangga lagi.
Ada masalah dikit sih, Bu, salah paham. Cuman besok aja El cerita, Bu, ya. El capek banget.
Ya udah sekarang kamu bersih bersih mandi.
Pelan-pelan dong.
Terus ini kamu kok makannya tumben sedikit El?
Kenyang banget kalau makan. Mungkin gara-gara kemarin kebanyakan nyemil kali Bu ya jadinya sekarang.
Tapi nanti kamu kalau lapar jangan lupa makan di kantin ya.
Pasti buku cantik, tenang aja.
Oh ya, El, Ibu mau nanya gimana tuh yang masalah Ibu Berliana itu. Kamu jadi ketemu sama dia?
El sih nggak jadi ketemu, cuman Mike kemarin ketemu sama Bu Berliana.
Cuman gara-gara El kemarin sibuk, jadi gak sempet ketemu sama Mike buat obrolin itu semua.
Kalau ibu boleh tahu, emang ada masalah apa?
Ibu kok jadi kepo?
Jadi sebenarnya tuh masalah salah paham sih, Bu, masalah kecil Rara sama temennya.
Cuman ya udah dileraiin kok, jadi aman.
Udah, El mau sekolah, ntar telat lagi.
Ya udah, kamu hati-hati ya, anak kesayangan ibu yang paling cantik. Ibu juga paling cantik.
Ibu makan dulu.
Sih susah banget dibujuknya? Hah? Padahal ini semua tuh demi masa depan lo.
Lu bayangin deh, kalau lu ambil ini, lu nyanyi, lu perform di acara TV.
Lu jadi penyanyi terkenal. Nyokap lu yang nonton, yang tahu, yang jadi nyokap lu nih.
Sebenarnya El mau bikin ibu bangga, tapi rasanya berat banget kalau jalannya harus jadi orang yang terkenal.
Oke.
Udah.
Dong. Ayo. Call dulu ya, Bu ya. Ya udah, kamu hati-hati ya, Nak ya. Ya, Sayang.
Dari ibu. Udah depan.
Satu, dua, tiga.
Ratu Caper mau lewat.
Awas jangan sampai kalian nyenggol dia, nanti bisa dilaporin atas.
Kayaknya bener juga kata Aldino. Percuma juga gue pencitraan jadi baik. Tetap aja gak bakal ada yang percaya lagi sama gue.
Lo sih, Rin, ngapain sih kemarin sok-sok ngebilang anak IPS ngebully lo?
Lihat nih akibatnya. Anak-anak pada ngeledekin lo kan.
Yang habis ulang tahun dateng juga.
Rara gimana perasaannya? Udah puas bikin Ardi sama Davin berantem?
Excuse me, Arin dan Bella. Kalian bilang gue caper?
Gak ngaca yang selama ini suka caper tuh kalian berdua ya?
Oh, apa lo lupa, Arin? Kemarin lo kan baru aja ngaku-ngaku dibully anak IPS.
Jangan-jangan Davin mau nanya soal kado Ardi semalam.
Jangan-jangan Davin udah curiga sama gue.
gak ada apa apa
Davin, lo udah lama nunggu di sini?
Gue tanya ke Tasya atau enggak ya? Tapi kalau bukan Tasya yang bantuin Ardi nuker kado gue, gimana caranya Ardi bisa dapetin kado gue itu?